Mama mau datang ke sini.
Maaf Bu, sepertinya acara harus kita mulai.
Soalnya orang tua yang lain tidak bisa menunggu lebih lama lagi.
Aku belum ngabarin Mas Al lagi. Telepon deh.
Mas, maaf Mas, aku kayaknya nggak bisa datang ke sana deh, Mas.
Aku tadi ditelepon soalnya, Mas, aku harus balik ke kampus.
Kamu gimana sih, Nin?
Kamu tahu kan hari ini hari yang sangat ditunggu sama Rena.
Iya mas, aku tahu, tapi gimana mas? Aku juga nggak bisa ninggalin pekerjaan aku.
Tadi aku tuh udah jalan ke sana, Mas. Tiba-tiba pihak dari kampus nelfon aku.
Kamu jangan pernah berjanji kalau nggak bisa menepati ya, Andin.
Terutama sama Reina.
Saya paling gak suka sama orang yang suka ingkar janji.
Mahasiswa udah tunggu di kelas ya, Bu?
Keterlaluan kamu, Din.
Kamu lebih mengutamakan pekerjaan daripada anak kamu.
Ya udah Bu, ya saya masuk ya.
Rena masih sendirian. Secara teman-temannya udah bersama mamanya masing-masing.
Mereka udah siap-siap.
Andin barusan bilang ada jadwal dadakan, Ma.
Ini harus ngajar pagi.
Terus gimana? Berarti Andin gak bisa ke sini?
Ya Allah, Rena pasti sedih banget nih.
Karena aku gak datang.
Aku udah bikin Rena kecewa.
Mama gak bisa nepatin janji mama sama kamu.
Selamat pagi, Bu Andin.
Ya, selamat pagi semuanya.
Sekarang kita mulai ya.
Sekarang saya minta kalian semua untuk buka bab 5.

Don't cry, Rena.
Oh, you got.
To do something.
Kamu harus berbuat sesuatu.
Acaranya diundur 30 menit aja.
Saya mau jemput mamanya Rena.
Baik, Pak Al.
Soalnya saya khawatir tidak bisa memberi waktu lebih lama lagi.
Kasihan anak-anak yang sudah on time.
Saya sampai sini.
Terima kasih banyak.
Ma, sebentar.
Udah, Oma di sini. Don't cry.
Tadi.
Sampai mana ya? Ya ampun.
Kenapa aku jadi nggak
terima kasih reina
Mengejarnya. Aku nggak bisa.
Kayak gini. Aku harus.
terima kasih reina
Maaf.
Semuanya sepertinya.
Saya nggak bisa lanjutin mengajar hari ini.
Saya ada urusan keluarga, saya permisi ya.
Bu mau ke mana, Bu?
Ya, saya minta maaf sekali lagi, tapi saya benar-benar nggak bisa melanjutin pengajaran hari ini.
Tapi saya akan mengasih pekerjaan buat kalian.
Kalian kerjain halaman 83.
Nanti kirim lewat email ya.
Saya langsung minta hasilnya ke kalian semua.
Jadi kalau misalkan kalian juga mau ngasih pertanyaan ke saya, langsung email saya.
Karena saya ada urusan keluarga yang nggak bisa saya tinggal.
Bagus ketemu kamu di sini.
Ya kita udah gak punya waktu lagi.
Acara ini bentar lagi mau dimulai.
Ini aku juga mau ke sana, Ma.
Ya kamu lagi gak mikirin perasaan anak kamu.
Saya aja kerjaan saya tinggal.
Ini aku juga udah ninggalin kelas aku kok, Mas.
Dari tadi aku juga kepikiran.
ya udah saya minta waktu tambahan cuma tiga puluh menit soalnya
ini tinggal lima belas menit lagi
Andin sama siapa tuh?
Alasan sama gue.
Kita kapan mau mulai ya? Iya, ini anak-anak.
Nunggu, kasihan Miss.
Ini udah lewat 30 menit.
Saya nggak bisa kasih waktu lebih lagi buat Reina.
Aku mau sama mama.
Mama mau datang ke sini.
Maaf Bu, sepertinya acara harus kita mulai.
Soalnya orang tua yang lain tidak bisa menunggu lebih lama lagi.
Ini kayaknya bannya deh.

Mas? Mas, gimana?
Ini kayak udah dari beberapa hari yang lalu.
Ya Allah, Mas, kasihan Rena, acaranya pasti udah mau mulai nih.
bisa pesan tuh
Bisa pesan.

Mas, apa?
Nggak tahu nih, kayaknya error nih aplikasinya.
saya telepon randy
Saya telepon Randy.
Halo Ren, kamu di mana? Bisa jemput saya nggak?
Saya lagi buru-buru soalnya, ban mobil saya pecah nih.
Saya lagi di jalan, Pak.
Nganter mama saya ke Mall Puri Plaza.
Tapi udah deket, Pak.
Mungkin setelah ini saya bisa langsung ke tempat Bapak.
Bapak posisinya di mana, Pak?
Saya di Lokanusa.
Baik, Pak. Ini saya sekitar 20 menit lagi saya sampai sana.
Kelamaan kalau saya nunggu kamu 20 menit, Ren.
Ya udah gini deh, saya cari bantuan yang lain aja ya.
Iya Pak, baik.
Minta dijemput.
Iya, Ma, tapi kayaknya nggak jadi.
Bagus kalau begitu.
Sebentar aja kok.
Pak Al kayaknya lagi urgent banget ya.
Randy gak tahu aja.
Kalau aku janjiannya itu sama Mbak Kim.
Ya Allah, aku mohon ya Allah.
Aku mau menemani Reina cooking.
Okay, now we are about to start.
The cooking class. And today we are cooking crispy fried.
Miss, you can help your kids with the cook.
Ingredients and start.
Making your dish together.
Reina.
oh sehr bagus ya
Mama.

mama kok lama sih
Saya boleh pinjam motornya nggak?
Mobil saya bannya pecah.
Saya sama istri saya lagi ada acara, tapi kita buru-buru.
Mobil saya juga saya tinggal di sini soalnya.
Sebagai jaminan bisa dipegang jam tangan saya.
Buat mas ya.
Terima kasih banyak.